Hai siluman ular, kembalikan suami saya. Dia itu hanya milik saya.
Cepat siluman! Kembalikan suami saya! Kembalikan!
Dia sudah menjadi milikku. Perjanjian ini sudah menjadi kesepakatan kami.
Kalau dia mengingkari, suamimu akan mati.
Kembalikan suami saya! Kembalikan! Obat ramuan dari mana nih? Ini ramuan dari India. Oh, dari India. Jauh ya, Ini India Ciberi. Enggak. Indianya mana? Ciberi mana? Itu Cengkareng belok kiri.
Ini obat untuk perempuan ini, untuk oles punya, untuk minum punya bisa.
Dandan. Ya, ilah apaan sih? Ini gini. Kebetulan si Hajijah kan janda. Dilepas sama Dato Maringgi.
Supaya dia laku lagi, kita beliin ini.
Iya, seret.
Ini saya sudah banyak omong.
Ini Bapak tidak beli.
Wah, tenang Mas, saya beli nih.
Ini saya tidak jual emas, Bapak.
Ini saya jual obat.
Lu jangan manggil emas, kenapa?
Kalau India apa sih kalau abang?
Kalau orang India manggil abang Baya.
Kalau ini bukan buaya lagi, udah kura.
Ini tidak ada kembali.
Tidak ada kembali.
Lu nggak ngambil, Mong? Dua.
Dua, dua, dua.
Gue mesen aja buat Hajijah nanti.
Dia bukan buaya, udah jadi kura ya.
Gini, nanti kalau ini laris laku sama Ajijah, gue minta komisi nih.
Iya. Nah, itu masalah komisi gampang.
Saya di sini juga pakai komisi.
Jangan ke mana-mana ya.
Mana nih? Kabur ya. Ah.
Ya, ya.
Ini Tuhan kasih rezeki.
Tuhan kasih rezeki.
Ini saya ada duit sekarang.
Daripada hidup kayak gini, mending aku mati.
Siapa-siapa lagi.
Aduh, ketek, ketek, ketek. Jangan, tenang, tenang.
Hajijah.
Jangan putus asa bunuh.
Lu tahu putus asa, dosa, bunuh diri mati.
Lu kan masih laku.
Masih muda lagi. Banyak jalan keluarnya.
Kita bawa aja dah.
Pengantin sunat ini.
Mau bawa ke mana lagi sih?
Lu gua mau bawa ke orang India Cengkareng.
You punya wajah sungguh beautiful.
Kalau saya lihat dari mata batin ini, Nona penuh masalah.
Ini hati lagi beku.
Tapi uang banyak di bank.
Kalau gitu, mari kita hibur.
Biar bicara belakangan.
Hei siluman ular, kembalikan suami saya.
Hai siluman ular, kembalikan suami saya.
Kembalikan suami saya.
Kembalikan.
Dia sudah menjadi milikku.
Perjanjian ini sudah menjadi kesepakatan kami.
Kalau dia mengingkari, suamimu akan mati.
Kembalikan suami saya!
Enggak.
Jangan makan saya! Jangan!
Tolong aku. Jangan.
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
jangan makan aku
ओए, मर गया।
Mere Dil, Mere.
जान, तुम कहाँ?
Seember. Aduh.
Gimana nih berteduhnya?
Hujannya tambah gede.
Mana hujannya gede banget.
Nggak bawa baju lagi.
Punya rumah.
Aku adalah penghuni gua ini.
Kulihat kau adalah orang yang tepat untuk diajak.
Dari seluruh badanmu terpancar energi yang sangat kuat.
Kau dalam kesulitan ya?
Saya udah berkali-kali menikah, tapi selalu gagal.
Padahal kan saya cuma punya satu keinginan.
Saya cuma pengen jadi orang kaya.
Punya mobil sendiri.
Punya rumah sendiri.
Punya perhiasan yang banyak.
Tapi selalu gagal, Nek.
Cuma itu doang kok keinginan saya.
Semua yang kau inginkan pasti dapat.
Asal kau mau membantu aku.
Cabutkan paku yang ada di atas kepalaku ini.
Oh, itu sih gampang, Nek.
Berjanji akan mendampingimu ke mana kamu pergi. Wah, bener, Nek. Iya, Nek. Makasih ya, Nek. Makasih.